Ratusan orang dari berbagai elemen buruh dan mahasiswa.
Menggelar aksi jalan kaki menuju Gedung Negara Gerahadi.
Berbagai isu mereka bawa.
Antara lain, pesangon buruh yang berkurang dari 32 bulan gaji menjadi hanya 25 bulan.
Pengurangan hak cuti.
Status ketenaga kerjaan yang semakin fleksibel.
serta tidak naiknya upah minimum kota atau umk di tahun dua ribu dua puluh satu
MK di tahun 2000.

Seharusnya dicabut dan tidak pernah disahkan. Undang-undang Omnibus Law hanya mensengsarakan rakyat, buruh dan mahasiswa dan masa-masa akan datang.
Dalam orasinya, perwakilan buruh dan mahasiswa.
Mendesak agar pemerintah mencabut Undang-Undang Omnibus Law.
Yang menurut mereka hanya memuaskan para investor.
Selain berorasi, mereka juga membentangkan spanduk.
Dan membagikan pernyataan sikap serta tuntutan.
Puluhan aparat kepolisian mengawal jalannya aksi.
Hingga titik akhir di Jalan Gubernur Suryo.
Lalu lintas di jalan protokol kota Surabaya ini.
Tersendat karena masa aksi menggunakan setengah badan jalan.
Kapolrestabes Surabaya, Ahmad Yusef Gunawan berharap.
Para demonstran tetap menjaga protokol kesehatan.
Selain menyuarakan penolakan terhadap Omnibus Law.
Masa aksi juga mengecam perilaku represif aparat keamanan.
Kepada demonstran yang terjadi di beberapa wilayah di Indonesia.
Misalnya, aksi membanting Smackdown.
Yang dilakukan polisi di Tangerang, Banten.
Terhadap mahasiswa hingga mengalami kejang.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.